Ya, DKI Jakarta memasuki masa transisi pembatasan sosial berskala besar selama bulan Juni.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta memperbolehkan rumah ibadah dibuka mulai Jumat besok.
Pemprov DKI mengingatkan protokol kesehatan tetap harus diberlakukan oleh semua rumah ibadah.
Demi mencegah penyebaran COVID-19.
Bagaimana persiapan masjid-masjid di seluruh DKI Jakarta jelang dibukanya kembali Jumat besok?
Kita sudah terhubung melalui sambungan Skype dengan Arief Roshid Hasan.
Ketua Pemuda Dewan Masjid Indonesia. Selamat malam, Mas Arief.
Selamat malam, Mas Reinhardt.
Mas Arief, kita berbicara soal pembukaan masjid mulai besok.
Karena juga sudah diperbolehkan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Seperti apa Mas Arief respon dari Dewan Masjid setelah Pemprov DKI memperbolehkan rumah ibadah?
Di Jumat besok sudah boleh, apakah sudah langsung diperbolehkan?
Untuk buka saja dan dibuka untuk umum kembali masjid-masjid di DKI Jakarta katakanlah?
Iya, jadi sebelum saya menjawab itu mungkin Dewan Masjid Indonesia sejak awal oleh Pak Yusuf Kalla.
Dalam hal ini selaku ketua umum itu berkomitmen agar masjid dalam hal ini tidak menjadi.
Pusat atau epicentrum penyebaran COVID-19 ini.
Beliau sangat responsif ya sejak awal melakukan penyemprotan di 3.000 masjid di DKI.
Kemudian membagikan 2 juta liter desinfektan ya ke masjid-masjid itu.
Sehingga ketika ada beliau menyampaikan, beliau koordinasi dengan Presiden dan Gubernur DKI.
Dan yakin betul agar masjid-masjid khususnya di DKI ini insya Allah siap untuk membuka rumah ibadah.
Jadi insya Allah sampai tadi saya juga berkoordinasi dengan BNPB dalam hal ini.
Termasuk misalnya pengadaan alat alat ya untuk mengukur suhu, termogan segala macam.
Mudah-mudahan besok kita bisa memberi support lah kepada beberapa masjid.
Tentu khususnya di DKI untuk bisa melakukan pembukaan.
Tentu dengan catatan agar kita mematuhi protokol kesehatan, menjaga jarak, memakai masker.
Dan mencuci tangan gitu sebelum kita memasuki rumah ibadah atau masjid ya.
Oke, baik. Mas Arief, artinya Dewan Masjid juga mendukung kalau kemudian di masjid ya,
Iya, jadi memang kita mesti beradaptasi ya, katanya kan new normal ya.
Jadi tentu proses-proses ibadah juga kita harus beradaptasi terhadap pandemi.
COVID-19 ini.
Kalau di masjid-masjid besar misalnya kita temukan itu sampai ke jalanan bahkan.
Tapi dengan adanya pandemi COVID-19 ini kita harus bisa menyesuaikan atau beradaptasi.
Sehingga apa yang disampaikan oleh Pak JK setelah berkoordinasi juga dengan DMI.
Sorry, Majelis Ulama Indonesia dan pemerintah untuk tadi upaya pembatasan itu.
Dan diupayakan kalau memang berlebih bisa dengan dua gelombang, Mas.
Oke, dua gelombang ini, dua gelombang untuk sholat Jumat ya, Mas Arief, maksudnya atau seperti apa?
Iya, yang besok kita akan lihat perkembangannya kan besok insya Allah Jumat pertama kita setelah.
3 bulan ya kita terbatas untuk bisa beribadah secara berjamaah di masjid.
Nah, insya Allah dengan momentum besok ini kita tentu akan evaluasi terus bagaimana upaya.
Apa namanya, terhadap pembukaan rumah ibadah ini.
Oke, artinya Dewan Masjid mendukung kalau kemudian memang harus diterapkan sholat Jumat dua gelombang ya.
Karena kan sebelumnya sempat ada perbedaan pandangan sebetulnya ya Mas Arief.
Soal apakah boleh atau tidak begitu melaksanakan sholat Jumat dengan dua gelombang, seperti apa?
Iya, jadi memang setelah kita berkoordinasi dan kita temukan sejak kalau nggak salah 2001 atau 2010 ya Pak.
Pak JK membahasakan bahwa sejak itu MUI DKI sudah mengeluarkan fatwa.
Dan alhamdulillah dengan kondisi terkini juga pada tahun 2020.
Kalau nggak salah kemarin MUI DKI termasuk membuat tata laksana ya penyelenggaraan ibadah sholat Jumat termasuk.
Apa namanya, membolehkan ya, membolehkan untuk melakukan ibadah secara dua gelombang.
Kalau kapasitas masjidnya nggak mencukupi. Oke.
Oke, meskipun sebetulnya pandangan dari MUI Pusat tampaknya menyatakan agak berbeda.
Bahwa sholat Jumat di tempat yang sama dua gelombang tidak sah.
Pendapat Anda seperti apa?
Saya kira insya Allah dalam tentu kita akan apa namanya, kalau karena kan sekarang di DKI Mas ya.
Di DKI, jadi tentu kita akan apa namanya, karena konteksnya di DKI.
Maka tentu MUI DKI mempertimbangkan betul ya, mempertimbangkan betul apa namanya aspek-aspek yang berlaku ya.
Bahwa misalnya kenapa di dua gelombang, karena dihindari adanya penyebaran.
Atau transmisi penyebaran dari COVID-19 ini.
Sehingga menurut saya apa yang menjadi kekhawatiran ya sebagian orang gitu ya.
Dan kita melihat juga aspek dari tujuan syariah itu untuk kemaslahatan ya.
Sehingga karena itu saya kira dengan adanya fatwa dari MUI DKI, insya Allah.
Apa yang menjadi harapan kita untuk penyelenggaraan salat Jumat besok khususnya di DKI itu berjalan dengan baik gitu.
Oke baik, mudah mudahan berjalan dengan baik seperti yang tadi Anda harapkan juga.
Kita lihat besok seperti apa Mas Arief sebagai sholat Jumat pertama ya setelah diperbolehkan untuk melakukan sholat Jumat kembali di masjid oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Kita pantau bersama besok seperti apa.
Terima kasih banyak Mas Arief Roshid Hasan, Ketua Pemuda Dewan Masjid Indonesia.